Sebuah truk tronton di kota Tasikmalaya menabrak rumah warga hingga nyaris ambruk.
Kecelakaan terjadi diduga akibat kelalaian sopir.
Di mana bagian kepala truk tiba-tiba naik karena kerusakan sistem hidrolik.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah kecelakaan ini.
Kecelakaan tunggal terjadi di Bundaran Linggajaya, Kota Tasikmalaya, Minggu siang.
Sebuah truk tronton menabrak rumah warga yang terletak di pinggir jalan hingga nyaris ambruk.
Sebelumnya, truk bernomor polisi Z8524NI ini melaju dari arah Jalan Gubernur Suaka menuju Jalan IR Haji Juanda. Ari ieu mobil di arah mana, Bu? Arah Suaka. Wartawan rame.
Naas, saat melintasi bundaran, bagian kepala truk tiba-tiba terbalik ke depan karena rusaknya sistem hidrolik.
Akibatnya pandangan sopir menjadi terhalang sehingga tidak bisa mengendalikan laju kendaraan.
Sopir kemudian langsung melompat keluar kendaraan, sementara kondektur sempat terjebak di dalam kabin truk.
Beruntung saat kejadian penghuni rumah tengah berada di luar sehingga bisa selamat.
Akibat kecelakaan ini, bagian depan rumah semi permanen rusak parah.
Lagi cari ini jemuran, ngangkat jemuran, tahu-tahu tiba-tiba gitu ya. Tiba-tiba datang mobil yang tanpa arah gitu langsung Oleng. Nabrak.
Posisi kepalanya udah nunduk gini.
Tahu, udah tengkurap begitu.
Petugas Satlantas Polresta Tasikmalaya yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Sejumlah saksi mata termasuk sopir truk dimintai keterangan.
Meski belum dipastikan penyebab kecelakaan, namun diduga sopir lalai memeriksa sistem hidrolik sebelum berkendara.
Akibat keteledoran atau kurang hati-hati.
Pas waktu dia mungkin pemberangkatan itu kendaraan, jadi ada yang belum terpasang, sehingga si bagian kepala itu lepas.
Lepas gitu ya. Jadi lepas dari, masih dari jalan raya lepas.
Iya, alhamdulillah tidak korban jiwa, hanya mungkin ya materi rumah.

Akibat musibah ini, sopir dan kondektur truk mengalami luka ringan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.